2 hari setelah diketahui warga,
Misteri hilangnya jenazah pasien COVID-19.
Dari dalam makam di TPU Bilalang, Parepare, Sulawesi Selatan.
Masih belum menemui titik terang.
Penyelidikan sementara Polres Parepare.
Dari tujuh makam yang diduga dibongkar.
Baru dipastikan 4 jenazah hilang dicuri.
Alasannya, terdapat tanda peti jenazah.
Sengaja dibongkar dan jasadnya tidak ada.
Sementara tiga makam lain terindikasi rusak.
Karena lahan amblas.
Meskipun batu nisan tidak ada di sekitar makam. Untuk sementara yang kita pastikan pembongkarannya yaitu 4 makam, sudah jelas, sedangkan tiganya itu masih kita.
Sebelumnya kasus hilangnya jasad COVID-19 ini.
Baru diketahui Kamis lalu.
Saat salah satu anggota keluarga datang untuk ziarah.
Di Indonesia, pemakaman jasad pasien COVID-19.
Kerap kali menjadi polemik.
Meski pandemi sudah setahun melanda.
Masih ada saja pihak yang menolak jenazah COVID-19.
Dimakamkan dengan protokol khusus.
Padahal meski virus akan mati 7 jam.
Setelah tubuh inangnya meninggal dunia.
Bukan berarti tidak ada potensi penularan.
jangan lupa jangan lupa jangan lupa jangan lupa

bisa jadi mengandung virus
Hindari berinteraksi langsung dengan jenazah.
Tanpa mengenakan APD lengkap.
Jasad COVID-19 juga lebih baik.
Tim Liputan, CNN Indonesia.